Kanjeng tahu dia tuh nggak punya apa-apa. Alah, hari ini aja saya kalau mau juga bisa belikan dia mobil.
Kasian kan dia pakai motor terus. Oke, beres. Nanti saya belikan. Oke ya. Terima kasih. Kena lo. Saya tetap mau menikah dengan Sophie. Ya.
Ya, kamu harus sadar diri dong.
Sudah 2 tahun menikah, kamu masih belum memberikan saya keturunan.
Tapi Mas, saya kan sudah berusaha.
Semoga Tuhan cepat memberikan kita keturunan.
Jadi Mas jangan menikah lagi ya, Mas ya.
Kamu itu tidak berhak melarang saya menikah dengan siapa saja.
Saya mau menikah dengan siapa, saya mau menikah kapan, ya itu urusan saya.
Lagian, ya rugilah memelihara perempuan yang nggak bisa memberikan keturunan.
Hei, saya menyesal menikah dengan kamu.
Makanya kamu jangan pernah melarang saya.
kamu sudah melarang saya lagi
Capek berdebat dengan kamu.
Lebih baik saya pergi.
Bu, ya Allah, Ibu kenapa lagi?
Bu, ibu keluar darah, Bu.
Bu, Ibu sakit apa sih, Ibu?
Tun, cepet kamu telepon ambulan, Tun.
Saya udah gak tahan tuh, sakit tuh, cepet tuh.
Apa yang terjadi dengan keluarga hamba, ya Allah?
Kenapa ibu hamba tiba-tiba berubah menjadi ibu yang lupa akan tanggung jawabnya sebagai seorang ibu, ya Allah?
Hamba rindu sekali sosok ibu yang dulu.
Begini kerjaan kamu sebagai seorang ibu.
Anak awut-awutan di sekolah, kamu tidak pernah memperdulikannya.
Kamu ribut di sekolah?
Tanpa mempedulikan anak kamu.
Mas, saya baru selesai sholat, Mas.
Saya juga nggak tahu kalau tiba-tiba Ita pulang begini.
Itu namanya kamu tidak peduli.
Kenapa gurunya yang menelpon ke handphoneku?
Bukannya ke handphone kamu atau telepon ke rumah.
Kamu mau tahu?
Karena selama ini kamu hanya mengurus keluargamu dan keluargamu aja.
Mas, saya nggak pernah melalaikan tugas saya sebagai seorang istri, Mas.
Saya juga nggak pernah lalai menjaga Ita.
Cuma satu hal yang perlu Mas tahu.
Tadi saya tidak bisa menjemput Ita karena saya lagi nggak enak badan, Mas.
Kamu memang istri yang paling pintar cari alasan.
Bawa Ita ke kamarnya, bersihkan dan ganti bajunya.
Hei, ingat ya.
Aku tidak pernah mau mendengar kamu mengurusi keluarga kamu yang berantakan itu.
Biarkan mereka mengurus diri mereka masing-masing.
Jangan jadi sok pahlawan kamu.
Tapi saya juga perlu untuk memperhatikan nasib ibu saya, Mas.
Aku muak mendengar ibu dan ibu lagi.
Kamu mau tahu?
Ibu kamu itu perempuan yang tidak mau diuntung.
Pantas anaknya jadi perempuan yang tak mau diuntung juga.
Mas, sungguh tega sekali Mas mengatakan kalau saya perempuan yang nggak tahu diuntung.
Sekali lagi aku peringatkan.
Kalau sampai kamu mengurus keluargamu lagi.
Silakan. Angkat kaki dari rumah ini dan jangan pernah kembali ke rumah ini lagi.
Tolong sembuhkan penyakitnya Ibu Maya, ya Allah.
Jangan kau biarkan Bu Maya menderita seperti ini, ya Allah.
Ini rumahnya Bu Santi.
Ada perlu apa mencari istri saya?
Pembantunya Bu Maya.
Saya mau ngasih tahu.
Kalau Bu Maya sekarang ini di rumah sakit, Pak.
Ada di ruang ICU.
Istri saya sedang pergi.
Telepon dari siapa, Mas?
Gak dari siapa-siapa.
Tapi sepertinya mencari saya.
Kamu ini kok banyak tanya.
Sih? Sudah saya bilang salah sambung.
Salah sambung.
Pembantunya Bu Maya.
Bu Maya sekarang ada di rumah sakit, Mas.
Bisa datang ke sini nggak?
Saya lagi sibuk.
Aduh ya Allah.
Kenapa sih setiap orang yang saya hubungi
Tidak mau menanggapi.
Bu Maya sedang sekarat.
Kok nggak ada yang peduli?
Siapa tahu Bu Juwita bisa datang kemari.
Bukan Bu Maya.
Sekarang Bu Maya ada di rumah sakit, Bu.
Di ruang ICU.
Nggak tahu, Bu.
Tiba-tiba aja keluar darah dari pahanya, Bu.
Alah, paling-paling juga lagi dapet.
Kenapa sih pakai harus dibawa ke rumah sakit?
Ntar kalau saya sempet.
Saya ke sana ya.
Gimana? Suaminya Ibu Maya sudah datang?
Kira-kira jam berapa dia datang?
Belum tahu, Dok.
Mungkin sebentar lagi, Dok.
Begini saja, Pak.
Nanti kalau suaminya Ibu Maya datang,
Suruh ketemu saya.
Jangan lupa ya, Mbak.
Kamu baru pulang kerja ya?
Iya, Tante, tadi saya masuk kerjanya siang.
Jadinya pulangnya agak malam.
Ya udah, kamu nginep sini aja.
Gak baik lu pulang malam-malam naik motor.
Alah, bilang aja lembur.
Oh iya, Tante ada sesuatu buat kamu.
Sesuatu. Apaan itu?
Tunggu aja besok.
Kalau mau dikasih tahu sekarang.
Itu namanya bukan surprise lagi.
Kok jam segini belum pulang juga?
Ada apa dengan dia?